Kemudian kami telah menjawab surat Pak Gubernur tadi.
Intinya adalah Pak Gubernur meminta supaya membatalkan seluruh hak guna bangunan.
Yang telah diberikan pihak ketiga atas pulau hasil reklamasi C, D, dan G. Ya, dengan.
Dari situ kami dapat jelaskan bahwa penerbitan HGB tersebut.
Adalah atas permintaan Pemda DKI.
Dan telah sesuai dengan peraturan administrasi pertanahan yang berlaku.
Oleh karena itu tidak bisa dibatalkan.
Karena kalau kita batalkan, ini akan menciptakan ketidakpastian hukum.
Ya, itu kami tidak bisa membatalkan.
Ya, karena yang telah dikeluarkan itu sah sesuai dengan hukum.
Kemudian korespondensi yang dikirim oleh Gubernur DKI.
Dalam pada BPN, dalam pandangan Badan Pertanahan tidak bersifat.
Tidak bisa retroaktif.
Karena tadi kan Pak Gubernur minta mencabut surat-surat sebelumnya.
Bagi kami surat itu telah digunakan sebagai dasar pengeluaran HGB.
Oleh sebab itu kita menyatakan bahwa surat itu tidak bersifat.
Retroaktif. Jadi.
Kita keluarkan HGB berdasarkan surat-surat yang dikirimkan gubernur sebelumnya.
Nah, gubernur sekarang ini tidak bisa membatalkan yang lama.
Karena itu sudah digunakan.
Terhadap HGB yang telah diterbitkan HPL 45 Muara Kamal.
Perbuatan hukum dalam rangka pelatihan dan pembebanan.
Artinya HGB itu telah ditetapkan di atas HPL.
Kalau ada perlu peralihan nanti.
Ya, itu harus dengan persetujuan pemegang HPL.
Artinya adalah kalau ada pembebanan dan lain-lain.
Itu harus mendapat persetujuan Pemda DKI.
Itu pendapat kami.
Tapi sebagaimana keputusan administrasi.
Kalau Pemda tidak sepakat dengan kami.
Pemda bisa menggugat BPN ke PTUN atau perdata.
Kalau nanti PT UN menyatakan bahwa keputusan kami
Dibatalkan, kita akan batalkan.
Kalau misalnya PTUN apa namanya, keputusan peradilan lah yang kami hargai.
Karena untuk apa?
Untuk menciptakan kepastian hukum dan bidang administrasi tanah.
Sekali kita batalkan hal yang seperti ini.
Maka produk BPN tidak akan menjadi dipercaya oleh masyarakat.
Kemudian Pak Gubernur juga mengatakan.
Antara Pulau C dan G.
Pulau C sebenarnya baru diberikan HPL.
Belum ada HGB apa pun di atas Pulau C.
Pulau G tidak ada sama sekali tindakan administrasi pertanahan di atasnya.
Ya, kita nggak mau berspekulasi.
Kita tunggu prosesnya di sini.
Pak Anies yang akan memberikan klarifikasi.
Tapi kita pada intinya sangat mengerti.
Bahwa pengajuan yang kemarin itu.
Dan banyak dasar-dasar yang di.
Digunakan untuk mengajukan surat permohonan yang sebelumnya itu.
Yang tidak valid.
Jadi ini yang kami.
Halo Pak Sekda.
Jangan ngumpet dong, ini pertanyaan tentang BPN nih. Jadi sini Pak temenin.
Jadi permintaan kita.
Permintaan kita ya tentunya BPN memiliki posisi.
Dan pada akhirnya semangat kita ingin.
Mengembalikan bahwa proses itu harus berpihak pada publik.
Kita sampai tadi pagi masih dicek.
Karena kita justru dengarnya dari teman-teman media.